Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia menggelar demonstrasi di depan Gedung Perwakilan Rakyat hari ini.
Aksi demo yang dilakukan para buruh merupakan bentuk protes atas rancangan Undang-Undang Law Cipta Lapangan Kerja.
Ribuan buruh yang berasal dari berbagai kawasan, di antaranya Banten, Jawa Barat, dan Jabodetabek,
Akan menuntut DPR terkait rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Sekitar pukul 12 siang, rombongan tiba di depan DPR.
Salah satu tuntutan mereka adalah meminta unsur buruh dilibatkan dalam pembahasan RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Dan selain itu RUU ini juga dianggap bisa mereduksi kesejahteraan para buruh.
Kurang lebih 2.500 aparat gabungan polisi dan TNI diterjunkan untuk mengamankan demo hari ini.
Dan sudah ada produser lapangan Nova Naya Antaka di depan gedung DPR RI Jakarta.
Selamat siang Naya, bagaimana hingga saat ini jalannya aksi buruh? Ya, selamat siang Ratu Nabila dan juga pemirsa. Hingga hari ini masih berjalan aksi demo di depan gedung DPR, di mana dari Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia kurang lebih
Dari pukul 12 siang tadi berkumpul di sini, mereka berjalan dari titik kumpul mereka di GBK Pintu 10, kemudian bersama-sama dari berbagai wilayah, mulai dari Jawa Barat, kemudian juga ada dari Jakarta, Jabodetabek, berkumpul bersama untuk melakukan orasi terkait tuntutan atau menolak Undang-Undang Omnibus Law.
Karena dianggap mereka tidak berpihak kepada buruh.
Selain itu juga yang utama, paling utama yang mereka tuntut adalah meminta kepada wakil rakyat dan juga pemerintah.
Agar unsur buruh dilibatkan dalam pembahasan rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Lapangan Pekerja.
Selain itu juga seperti kita ketahui dalam Omnibus Law.
Cipta Lapangan Kerja sendiri ada 11 klaster, salah satu klasternya adalah ketenagakerjaan.
Di mana di dalam klaster ketenagakerjaan sendiri ada 9 poin yang memang hingga saat ini buruh juga belum mendapat draft tersebut untuk dibaca.
Namun ada 9 poin yang memang disoroti oleh para buruh, di antaranya yaitu mengenai upah minimum.
Kemudian juga mengenai jam kerja dan juga mengenai pesangon yang dianggap mereka tidak berpihak oleh kepada buruh.
Mereka meminta hari ini untuk bisa bertemu kepada Ketua DPR dan juga Komisi 9.
Agar rancangan undang-undang Omnibus Law ini bisa berpihak kepada para buruh.
Dan Anda bisa dilihat di belakang saya, ini adalah para buruh dari Jakarta, Banten, dan juga di daerah Jabodetabek.
Salah satunya saya akan bertanya langsung sebenarnya apa saja.
Bapak, halo, selamat siang, dengan Bapak siapa?
Dengan Mbak Isna ini, Ketua PUK dari PT.
Saya Embung dari Tangerang ya.
Ini poin-poin apa saja sih Pak yang ingin diharapkan oleh buruh?
Ya, intinya kami akan menolak rancangan undang-undang yang akan diajukan ke DPR.
Jadi mulai per hari ini semua dari kabupaten dan semua Jabodetabek seluruh Indonesia hari ini bergerak semua.
Jadi intinya untuk penghapusan pesangon dan lain-lain itu tetap kami menolak.
Karena intinya untuk pengajuan draft rancangan undang-undang ini tidak melibatkan unsur dari serikat pekerja.
Ya, seperti itu.
Pak, hari ini jika tidak bertemu dengan Ketua DPR,
Tidak berhasil begitu, apakah akan melakukan aksi yang sama demo di depan DPR?
Ya, akan aksi yang sama.
Kalau hari ini kita gagal, kita akan besok kita akan mau konsolidasi lebih banyak lagi, ribuan lagi.
Datang ke gedung DPR untuk.
Mungkin akan mogok, mogok nasional sementara.
Ya Ratu, bisa dilihat memang mereka sangat menantikan untuk bisa bertemu dengan Ketua DPR dan juga Komisi 9.
Untuk berbicara mengenai rancangan Omnibus Law ini.
Dan jika tidak hari ini tidak berhasil.
Mereka akan kembali melakukan aksinya.
Dan seperti kita ketahui, Omnibus Law ini sebenarnya dibuat oleh pemerintah.
Upaya pemerintah sebagai upaya untuk mengatur atau aturan-aturan investasi agar bisa disederhanakan.
Demi untuk meningkatkan atau membuat perekonomian Indonesia bisa lebih berkembang begitu.
Di tengah ketidakpastian ekonomi global.
Hingga jam berapa?
Nanti demo ini akan berlangsung?
Sementara itu bagaimana dengan keamanan dan juga pengalihan arus lalu lintas di sana?
Ya, rencananya memang aksi demo ini sesuai dengan prosedural memang dibatasi hingga pukul 5 sore.
Dan untuk arus lalu lintas sendiri dari arah Gatot Subroto menuju Selipi memang terpantau tertutup akibat para pendemo.
Dan jika mobil-mobil yang melintas hanya bisa melewati di jalur bus Transjakarta.
Juga tadi pihak kepolisian telah menerjunkan kurang lebih 2.500 personil gabungan baik TNI maupun Polri.
Dan juga pengalihan arus lalu lintas jika tidak bisa melewati jalur atau di depan DPR dialihkan.
Melalui belakang gedung DPR atau tepatnya di depan TVRI akan diberlakukan satu arah.
Jika memang aksi atau para pendemo ini semakin menutupi jalan di sekitar area DPR.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Naya dari depan gedung DPR RI Jakarta.